Indonesia kembali mencatatkan rekor terendah kasus COVID-19 pada tahun 2020.
Pertanggal 20 September 2021, kasus harian COVID-19 hanya bertambah 1.000.
Kasus sembuh bertambah 6.799 kasus.
Sehingga kasus aktif berkurang 5.033 kasus menjadi 55.936 kasus.
Khusus untuk pintu masuk udara.
Dalam konferensi pers perkembangan PPKM Senin sore,
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menjelaskan,
Situasi pandemi COVID-19 terus membaik.
Hal ini berdasar hasil estimasi tim FKM UI yang menunjukkan angka reproduksi efektif Indonesia.
Untuk pertama kalinya berada di bawah 1, yakni 0,98 orang.
Atau dengan kata lain, kasus akan terus berkurang atau terkendali.
Dengan perbaikan tersebut, Luhut memastikan.
Tidak ada lagi kabupaten kota di Jawa Bali yang berada di level
Dan hasil estimasi dari tim epidemiolog dari Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Menunjukkan angka reproduksi efektif Indonesia untuk pertama kalinya selama pandemi ini.
Sudah berada di bawah 1, yakni sebesar
Angka ini berarti setiap satu kasus COVID.
Secara rata-rata menularkan ke 0,9 orang.
Atau jumlah kasus akan terus berkurang.
Angka ini dapat diartikan bahwa pandemi COVID-19 di Indonesia telah terkendali.
Salah satu daerah dengan penurunan kasus COVID-19 yang cukup tajam adalah ibu kota Jakarta.
Dari data peta sebaran COVID-19 pada 20 September 2020.
Kasus harian terbesar di Sumbang, Jawa Tengah dengan 332 kasus.
Sementara Jakarta berada di urutan ke-8 dengan penambahan kasus harian hanya 91 kasus.
sampai jumpa di sumbang
CNN Indonesia.